Polda Metro Jaya mencatat angka tindak kejahatan jalanan di Jakarta dalam tahap mengkhawatirkan.
Dalam 2 hari ada lebih dari 50 kasus penjamretan dan begal yang terjadi di Jakarta dan sekitarnya.
Satu bulan menjelang perhelatan Asian Games pada Agustus mendatang, Jakarta masih diliputi masalah kemacetan.
Tak hanya itu, kejahatan jalanan di kawasan Jabodetabek juga turut mengancam pengguna jalan.
Beginilah suasana jalanan di ibu kota pada pagi hari ini.
Ramai dan padat seperti biasanya.
Tapi keramaian jalanan tidak menjamin kita sebagai pengguna jalan, saya pengguna sepeda motor, Anda pejalan kaki atau pengguna sepeda aman dari tindak kejahatan.
Kasus penjambretan di Cempaka Putih, Jakarta Pusat 1 Juli 2018 terjadi pada siang hari hingga mengakibatkan penumpang ojek online meninggal dunia.
Sementara di Tangerang, 4 Juli 2018, seorang ibu hamil kehilangan nyawanya karena luka tembak.
Dan tusukan benda tajam setelah dua orang begal berusaha merebut sepeda motor korban di jalanan yang masih ramai.
Maraknya tindak kejahatan jalanan yang jumlahnya mencapai puluhan kasus dalam kurun waktu kurang dari satu bulan disinyalir dilakukan komplotan begal dan jambret.
2 hari ini kita sudah melakukan penangkapan ada 57 kasus.
yang dilakukan penahanan ada tiga puluh sembilan
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian 3 Juli lalu memerintahkan jajarannya untuk menumpas pelaku kejahatan jalanan dengan sejumlah operasi hingga tindakan tembak di tempat jika melawan.
Meski begitu, fakta tingginya angka kejahatan jalanan di kawasan Jabodetabek membuat warga resah.
Ya, khawatir juga sih Mas, soalnya saya juga pengguna ojek online juga.
Iya, agak sedikit riskan kalau keluar malam khususnya.
Ada rasa takut sih, jadi lebih hati-hati aja di jalan gitu.
Bentuk kehati-hatiannya seperti apa?
Tidak main handphone di jalan, mungkin taruh di tas aja, tasnya taruh di depan gitu.
Maka penumpang juga kalau misalnya kira ini kita tegur, kalau memancing mengundang apa itu, mengundang penjambretan gitu kan.
Misalnya kayak jadi HP kan pegang-pegang itu kan tas di belakang kita tegur aja langsung.
Ya kan? Itu buat keselamatan kita. Soalnya satu motor tuh dua nyawa hitungannya.
Pengguna jalan harus terlebih dahulu memetakan waktu dan tempat yang akan dituju.
Jika berhadapan dengan pelaku begal dan Anda tidak memiliki kemampuan bela diri,
Lebih baik menyerahkan barang yang diminta demi keselamatan.
Kemudian carilah pertolongan terdekat.
Sebagai pengguna jalan, pastikan kelengkapan berkendara Anda sudah komplit.
Jangan lupa untuk selalu mengunci tali helm Anda seperti ini.
Upayakan untuk meminimalisasi barang bawaan.
Tidak menggunakan perhiasan yang mencolok.
Dan tidak menggunakan ponsel saat berkendara.
Atau berjalan kaki. Dan yang pasti tetap waspada, tidak boleh lengah.
Karena setiap 15 menit sedikitnya terjadi satu tindak kejahatan di wilayah hukum Jabodetabek.
Mahardika Utama, Jakarta.